Dan langsung ke HP saya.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
ini tau enggak siapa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
jadi ada yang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
jadi enggak pernah dapat doang doangannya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
udah berapa lama bu
udah meneknok sepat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

kadang kita enggak tahu kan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

nggak ada beban gitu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
Nanti modal saya mesti gede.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
Jawabnya apa nih, Mas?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
saya tuh di politik tuh kecemplung
Tanaya.
Habis kita.
saya tuh di politik tuh kecemplung
Di politik itu kecemplung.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
Di situ saya ngeliat, ih, politik Indonesia kayak butuh orang-orang yang lebih baik.
Dalam sistem politik ya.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
diberikan tanggung jawab luar biasa dan otonomi yang luar biasa
Dan otonomi yang luar biasa.
tapi makin ke sini kan kita punya kekuasaan keperluan dan apa yang kita punya

Dapat peranan besar di politik gitu.
Dan setelah menimbang sekian lama, lama kok berbulan-bulan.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
Dan memang buat saya Partai Golkar adalah tujuannya.
Karena Partai Golkar itu udah melewati berbagai musim politik.
Ups and downs politik, perpecahan pun pernah, tapi selalu bertahan.
Dan isinya memang orang-orang yang hebat, teknokrat yang hebat.
Pengusaha juga keren-keren, pinter-pinter lah.
Jadi buat saya Rian kalau mau lebih otot politiknya teruji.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
Nah, pengen tahu lebih lengkapnya seperti apa visi misinya Mas Rian di Golkar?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
Kita lanjut lagi ya, Mas. Yuk, yuk.
yuk yuk kita lanjut

Ya. Apa sih alasan-alasannya pindah ke Golkar?
Saya tuh sebenarnya dari dulu berpikir kalau PSI belum menjadi partai utama buat saya sampai akhir politik, ke mana ya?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
Tanda kutip menghamba ke satu.
Atau dua sosok gitu dalam partai.
Jadi saya pengen kerja aja deh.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
Jadi Golkar menurut saya sih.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
Berarti Mas, apakah apa ya, poin-poin tadi tuh nggak ditemukan di PSI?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
Tapi namanya organisasi pasti kan ada kekurangan, kelebihan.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
Tapi sampai hari ini di PSI teman saya semua kok, ketemu juga masih tetap.
Karena baik. Iya, karena politik menurut saya sayang banget kalau kita tuh memutus tali silaturahim itu sayang banget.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
Jadi banyak orang yang membuat berita-berita miring buat.
Antara saya dengan PSI.
Buat saya tuh nggak ada berita miring, semuanya tetap baik-baik saja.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
Misalnya masih suka nongkrong kan ini anak-anak muda juga kan.
Masih suka nongkrong nggak walaupun beda partai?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
Dan tempo hari juga misalnya.
Ada kunjungan PSI ke Golkar resmi DPP.
Saya juga ikut dan ngobrol.
Masih tetap. Jadi tetap solid ya, walaupun Tetap persahabatan nggak pernah putus lah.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
Wah, ini Rian begitu begitu.
Penasaran nih, bagaimana sih kehidupan politikus muda di Partai Golkar yang umurnya hampir 60 tahun? Betul.
Sulit nggak adaptasinya?
Sebenarnya enggak sih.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
Dan sebenarnya sebanyak itu orangnya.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
Mungkin kurang kelihatan aja di media.
emang yang di sini makin banyak kok
Ada DPR RI, ada Putri Komarudin, ada Roro, ada Bang Maman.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
sulit kan gitu
Serunya Golkar karena memang nilai di Golkar itu sebenarnya tuh nilainya tuh karya, fungsi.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
Melihatnya kamu kompetensinya apa, kamu punya kinerja nggak buat partai.
Sepanjang siapa pun itu bisa menyampaikan itu, membuat output yang baik.
Menjadi jubir yang baik, punya pikiran kebijakan yang baik, itu selalu ada nyambung kok frekuensinya.
Jadi Golkar itu bukan soal tua muda atau apa, tapi yang siapa pun yang bisa punya karya dan fungsi dalam Golkar.
Itu dia akan dihargai kok.
Jadi nggak mesti kayak, ah kamu orang kaya atau kamu udah lama baru bentar, bukan itu yang dilihat di Golkar.
Kinerjanya, kompetensinya, dan output aku buat partai. Itu yang penting di Golkar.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
Enggak, sama sekali enggak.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
Nah, itu menurut saya organisasi yang matang di Golkar sepengetahuan saya baru 4 bulan.
Itu yang kelihatan beda dari yang lain.
Kalau apa gambaran Mas Rian melihat masa depan diri Mas Rian di dunia politik di perahunya Golkar nih ke depannya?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
Tadi kan kita cerita ya, Rian itu pernah gila.
Karena ambisinya mungkin terlalu tinggi.
Hari ini saya gimana caranya fokus kerja, kerja, kerja bersama tim ya.
Untuk bisa masuk DPRD DKI Jakarta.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
sekarang umur saya masih tiga puluh lima
Baru masuk Golkar baru 4 bulan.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
Tapi kalau di list tuh banyak banget sebenarnya.
Pak Airlangga demikian waktu Ketua Pemulihan Ekonomi Nasional.
Dan juga Pak Ridwan Kamil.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
Tapi mungkin beliau lebih ya udahlah kerja aja nanti biar output.
Mengasihkan award tuh biar nanti publik yang lihat.
Ini nilai di Golkar yang menurut saya menarik.
Oke, berarti kita lihat apa karyanya Rian Ernest di Partai Golongan Karya.
Wah ya nih, ini jadi beban dan sekaligus tantangan nih.
Buat saya, pelajaran saya dua kampanye yang lalu.
Mungkin Rian ini terlalu gila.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
Ya.

Lumayan ya belusukannya. Lumayan, lumayan, lumayan, lumayan lah. Lumayan.
Oke, supaya mending.
masih yang saya presentasi sekarang
Gerah, ini aku udah jawab cepat ya.
Jadi mesti dijawab cepat. Oke.
Cepet kok ini.
Pilih ketoprak atau burger?
Susah nih kayaknya.
Kopi atau teh?
Oke, nah ini nih pertanyaannya harus bisa dijawab.
Kalau bekerja nih, lebih asik mana?
Mas Tito atau dengan Pak Airlangga?
Aduh, dua-duanya bos saya.
Boleh dijelaskan lah.
Oh, saya sama Pak Airlangga belum pernah kerja langsung.
Kalau sama Mas Dito kan udah jalan sebulan setengah, 2 bulan.
Saya tenaga ahli di Menpora.
pak erlangga juga tau tapi saya belum pernah kerja banget
Nanti harus dicoba ya.
Kalau Pak Airlangga memanggil ya pasti.
Ini sebagai backgroundnya ada ahli hukum ya.
Pilih pengacara atau nanti.
Anggota dewan deh.
Anggota dewan deh.
Alasannya kenapa, Mas?
Karena anggota dewan itu sama sih advokat kadang-kadang membela kepentingan.
Tapi membela kepentingan itu di jalur persidangan.
Tapi kalau anggota dewan tuh membelanya tuh lebih masif lagi.
Magnitude dampaknya gitu.
Dan punya hak imunitas juga asal kita ngomong di forum parlemen yang niatnya baik.
Dilindungi juga. Jadi kayaknya lebih enak anggota dewan.
Bu, makasih ya.
Kasih, Bu. Terima kasih.
Mau diminum dulu, Mas?
Aduh, Ibu digombalin.
Gimana selalu digombalin mama?
Senang sih karena saya dengan ibu-ibu deket.
Karena saya memang anak dari single mom.
Jadi ayah saya orang Jerman, tapi dari kecil udah pergi.
Jadi saya tuh anak single parent.
Jadi kalau dan sekarang ibu saya udah almarhum.
Jadi kalau ketemu ibu-ibu tuh saya seneng karena emang ya kayak ketemu ibu saya lagi.
Ada faktor itunya yang buat saya mungkin lebih nyaman juga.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
Jadi biasanya saya jalan jam 3 sampai maghrib.
1,5 jam jalan, berhenti bentar, terus jalan lagi.
Nah, tadi menarik Mas Rian bilang di hidup sama single mom.
Sebenarnya sosoknya Mas Rian kalau dilihat di medsos kan sekarang kan lebih open, lebih humoris.
Sebenarnya Rian Ernest itu seperti apa sih?
Ya ada penyendirinya ada.
Jadi saya menikmati.
Saya suka lari.
Lari tapi sendiri.
Jadi saya menikmati.
Kesendirian saya menikmati sebenarnya.
Apa ya, switch juga lah.
Karena kan politik itu guyup rame gitu ya.
Tapi saya tuh biasanya menikmati waktu tadi.
Naik gunung sendiri.
Cari makan kaki lima sendiri.
Atau sama istri ya kadang-kadang.
Atau baca buku.
Jadi saya emang menikmati lah kadang-kadang momen-momen.
Setelah capek kerja, capek blusukan, capek segala macam.
Kan main anak juga ya.
Berarti kan Bisa dibilang introvert ya awalnya ya? Hobi sih.
Saya pikir saya emang introvert.
Nah, gimana nih caranya seorang introvert terjun ke politik yang harus terbiasa dengan apa ya, keramaian?
Tapi buat saya ya itulah politik.
Memang orang ekstrovert mungkin akan lebih bisa alami ya.
Tapi ya saya nggak akan merubah siapa saya.
Tapi saya selalu belajar kok.
Kebetulan saya punya tim kan.
Tim yang memberikan strategi.
jadi biasanya teman teman itu yang nge push saya juga
Rian, kamu harus lebih ini dong, lebih ini dong.
Biasanya saya pasti akan terima juga masukan.
Mau tim saya sendiri.
Mau warga yang WA saya langsung gitu.
Jadi saya selalu nerima semua input.
Karena buat saya masih jauh dari kata sempurna ya.
Belajar terus, belajar terus, belajar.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
Mungkin dari dulu sebenarnya saya mau melayani publik.
Saya mau jadi tentara.
Saya sempat mau jadi jaksa.
Jadi dari dulu tuh mau melayani masyarakat.
Cuma belum dapet keretanya aja.
Kebetulan begitu ada Pak BTP, Basuki Cahayapurnama jadi gubernur.
Dan mencari seorang lawyer, saya memberanikan diri membantu beliau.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
Apa adanya saya katakan ya.
Jadi udah deh saya di politik aja.
Sempat dua kali ikut pemilu ya, kalau nggak salah calon wali kota Batam.
Juga masuk dalam bursa caleg DPR RI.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
Bagus tuh mana ya, konkret.
Buat saya, pelajaran saya dua kampanye yang lalu, mungkin Rian ini terlalu gila.
Ambisinya kegedean dulu.
Tapi saya makin belajar untuk bisa meredam itu.
Konkretnya saya kali ini adalah saya harus memilih medan yang menurut saya realistis buat saya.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
Dapil neraka DKI, DPR RI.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
Tapi buat saya mudah-mudahan yang ketiga ini jadi jalan terbaik lah buat saya ke depannya. Gitu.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
Sempat ada keinginan untuk pamit nggak sih ke politik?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
Jadi kadang-kadang saya ngeliat, ih politik nih sulit banget ya untuk cara yang jurus tadi kita lihat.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
Kadang-kadang ada satu dua temen, satu dua DM di sosmed saya, direct message sosmed yang
Di saat yang pas ngasih saya semangat lagi aja.
Jadi buat saya, ya deh jangan nyerah deh, fight lagi.
Jadi sering itu berulang kali terjadi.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
Jadi momen yang membuat atau titik terendahnya seorang Rian itu apa sih?
Yang kalau kepikiran di kepala saya hari ini titik rendah belum ada sih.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
Apa tugas-tugasnya? Apakah juga ditawari sebagai jubir?
Jadi saya sih bersyukur dikasih amanah Ketua Biro oleh Bang Zaki Iskandar, Ketua Golkar DKI Jakarta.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
Setelah terpilih nanti kita mungkin bisa buat kegiatan lebih banyak lagi buat Biro Pemuda DKI.
Target suara sendiri seperti apa? Fokusnya di anak muda kah?
oh enggak semua
Tadi kan DPRD ya? Ya.
Jadi DPRD Duren Sawit Kramat Jatinegara.